Satu hal yang menjadi perdebatan dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi kemarin
Adalah soal kehadiran Menteri Kabinet Indonesia Maju sebagai saksi terkait tudingan kecurangan Pilpres.
Awalnya, tim hukum Anies Muhaimin yang meminta kehadiran 4 menteri di pemerintahan Jokowi.
Untuk hadir dalam sidang sengketa hasil Pilpres.
Tim hukum Amin menilai para menteri ini bisa menjelaskan dugaan penyaluran bansos yang tidak wajar di masa pemilu.
Hal serupa juga diminta oleh Ketua Umum atau Ketua Tim Hukum Ganjar Mahfud, Todung Mulya Lubis.
Sementara tim hukum Prabowo Gibran menilai permintaan agar hakim menghadirkan menteri untuk bersaksi kurang tepat.
Meskipun mereka menyerahkan sepenuhnya keputusan soal ini kepada Hakim Konstitusi.
Dan wakil presiden karena terdapat perbedaan.
Baik dasar hukumnya ataupun alasan hukumnya.
Berdasarkan uraian pihak terkait di atas, maka cukup alasan.
Membantu menghadirkan Menteri Keuangan Republik Indonesia, Menteri Sosial Republik Indonesia, Menteri Perdagangan Republik Indonesia, Menteri Koordinator Perekonomian Republik Indonesia, guna.
Didengar keterangannya dalam persidangan ini, yang mulia.
Permintaan ya dari paslon 1.
Kami juga ingin mengajukan hal yang sama, yang mulia.
Kami banyak sekali mengajukan hal-hal yang berkaitan dengan bansos.
Kaitannya dengan kebijakan fiskal.
Maka kami juga ingin mengajukan permohonan yang sama.
Tapi karena sudah diajukan oleh.
Relevansi daripada kehadiran daripada Pak Menteri tersebut untuk perkara ini.
Baik, itu bagian dari yang nanti kami akan pertimbangkan.
Majelis Hakim Konstitusi membuka kemungkinan untuk menghadirkan menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Ketua Mahkamah Konstitusi Suhartoyo mengatakan. Iya, saya kira kita.
Maka menteri yang berkaitan akan dipanggil.
Tapi bukan sebagai saksi atau ahli. Nanti.
Hakim. Nanti kami akan minta supaya.
Mahkamah yang memerlukan dan kemudian ingin mendengar.
Kalau saksi atau ahli nanti mahkamah.
Sepanjang diperlukan oleh mahkamah.
Itu sangat tergantung juga dari pembahasan kami di.
Mahkamah yang memerlukan, sehingga para pihak tidak boleh mengajukan pertanyaan-pertanyaan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani yang diminta hadir sebagai saksi oleh tim hukum Amin dan TPN Ganjar Mahfud.
Tidak mau menanggapi soal rencana pemanggilan tersebut.
Mulyani tidak merespons apa pun.
Terkait apakah dirinya bersedia dijadikan saksi di
Sri Mulyani bahkan hanya melempar senyum.
Dan tidak mengeluarkan pernyataan apa pun.
PDI Perjuangan menyiapkan Menteri Sosial Tri.
PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto bilang, TPN Ganjar Mahfud telah menyiapkan saksi dari tingkat kabupaten dan sejumlah pakar untuk membuktikan kecurangan Pilpres.
Kata Hasto, seluruh kader PDIP siap menjadi saksi, termasuk Menteri Sosial Tri Rismaharini jika diperlukan.
Menanggapi kubu Prabowo Gibran yang siap mematahkan tuduhan ada intervensi Jokowi, Hasto bilang tidak mungkin menteri bergerak tanpa arahan presiden.
Oh tentu, seluruh kader dari PDI Perjuangan siap menjadi saksi sekiranya diperlukan, termasuk Ibu Tri Risma hari ini.
Tidak mungkin para menteri bergerak tanpa arahan dari presiden.
Sehingga abuse of power itu dimulai dari ketika Mahkamah Konstitusi yang seharusnya netral, tidak boleh diintervensi oleh lembaga eksekutif termasuk presiden.
ternyata abis obapar itu dimulai dari ketika mahkamah konstitusi yang seharusnya netral tidak boleh diintervensi oleh lembaga eksekutif termasuk presiden
Lalu keterangan apa yang bisa diungkap lewat kehadiran menteri dari Kabinet Indonesia Maju dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi?
Kami akan diskusikan bersama dengan para narasumber.
Bergabung saat ini anggota Tim Hukum Nasional Amin, Refly Harun, dan anggota tim pembela Prabowo Gibran, Otto Hasibuan.
Kami kali ini sudah dibuka ruang, sudah dibuka peluang nih.
Bung Refli, Hakim Konstitusi membuka peluang untuk menghadirkan menteri sebagai saksi untuk sidang PHPU di MK.
Sejauh apa kemudian Anda melihat dari sikap hakim ini?
Iya, ini kan hal yang biasa saja ya.
Artinya kalau kita mau bicara tentang informasi yang dibutuhkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Terutama ya terkait dalil permohonan misalnya, ya Mahkamah Konstitusi bisa saja.
Memanggil pihak pihak lain untuk dimintai keterangannya, termasuk menteri sekalipun dan pejabat pejabat lainnya.
Tapi kalau kita kaitkan dengan kebutuhan permohonan satu.
Itu kehadiran empat menteri itu sangat dibutuhkan karena terkait dalil.
Dalil soal bagaimana penggelontoran dana bansos bisa ditanyakan pada Menteri Keuangan.
Kemudian dalil mengenai distribusi bansos ya yang kelihatannya kok tidak banyak.
Karena tidak diketahui semuanya oleh Menteri Sosial, bisa ditanyakan pada Menteri Sosial.
Termasuk besaran dan lain sebagainya.
Kemudian ada juga video misalnya atau pernyataan dari Erlangga dan Zulhas.
Yang mengaitkan bansos itu dengan personalisasi.
Jadi bansos dikaitkan dengan Jokowi, Jokowi dikaitkan dengan Gibran, Gibran dikaitkan dengan pencalonan.
Oke, tapi Menurut saya ini hal yang biasa saja.
Hal yang biasa, tapi dari kubu pihak terkait menilai.
Pemanggilan menteri ini dipandang tidak relevan.
Ya kalau mereka nggak relevan pasti kan.
Bukan membuktikan, kan mereka nggak punya permohonan.
Mereka kan cuma menjawab permohonan, yang punya permohonan kan.
Kalau kita kaitkan dengan permohonan.
Permohonan kami itu yang terkait dengan empat menteri.
Dan demikian juga yang saya lihat permohonan dua.
Jadi kalau ditanyakan 02 ya 02 memang.
Tidak relevan karena 02 kan cuma menjawab permohonan kami.
Dia tidak punya permohonan sendiri karena pihak terkait ya.
Oke, kalau gitu saya ke Bang Otto kalau begitu.
Ini kan jawaban dari THN Amin begitu.
ini kan korelasinya berhubungan langsung dengan permohonan mereka
Ada dugaan semua bermula dari bansos yang akhirnya merujuk pada intervensi pemerintah dalam hasil pilpres.
Sorry, tidak semua bermula dari bansos.
Bansos itu hanya salah satu dalil saja.
Hendak meluruskan dulu suatu acara yang berlaku secara universal di seluruh peradilan di dunia ini.
Jadi termasuk juga di Indonesia dan termasuk di Mahkamah Konstitusi.
Bahwa ini adalah sengketa.
Kalau sengketa itu namanya ada dua pihak.
Ada yang pemohon, ada yang termohon.
Lain halnya ini dengan kasus umpamanya pengujian suatu norma hukum di dalam norma suatu dalam undang-undang.
Nah, karena ini adalah interpartes ya.
Maka berlaku asas yang berkali-kali sudah dikatakan.
Artinya barang siapa mendalilkan sesuatu.
Maka dia harus membuktikan dalilnya.
Maka yang berlaku itu adalah.
Kalau pemohon ingin membuktikan dalilnya.
Maka dia sendiri yang mencari saksinya untuk membuktikan dalilnya.
Nah, hal itu sudah saya sampaikan kemarin di persidangan.
Kalau hakimnya sendiri yang membutuhkan.
Karena itu hak dari pak hakim untuk dipakai sebagai dasar.
Untuk mengambil suatu keputusan bagi kepentingan majelis Mahkamah Konstitusi.
Hakim akan mengamini permintaan itu atau tidak?
Seakan akan kami tidak takut atau tidak bersedia.
Kalaupun dihadirkan bagi kami fine fine saja.
Karena kami yakini bahwa itu pun tidak ada masalah.
Cuma kami pun, kami kan di dalam jawaban kami kemarin.
Kami juga kan melakukan tuduhan kan.
Bantahan bahwa justru kecurangan itu kan dilakukan juga oleh pihak.
Nah, oleh karena itu.
Kami juga sedang mempertimbangkan sekarang.
Apakah kami nanti akan juga memohon agar Ibu Megawati.
Atau umpamanya pimpinan-pimpinan partai yang lain.
Akan bisa masuk menjadi pihak dalam perkara ini.
Apakah kecurangan-kecurangan itu ada kaitannya dengan beliau-beliau ini?
Kami juga memintakan Ibu Megawati.
Kalau dipakai aturan yang baku, yang ketat.
Tapi kalau hakim merasa kurang dalam pembuktian.
Pengen meminta bukti-bukti dari para ahli, dari para menteri.
Umpamanya itu hak dari majelis.
Jadi menteri yang empat itu dihadirkan.
Tokoh tokoh lain yang kira kira terlibat.
Atau punya daya untuk memberikan keterangan.
Soal klarifikasi, soal clarity-nya.
Cuma memang yang membedakan saya dan Bang Utu.
Kalau kami kan sudah mengajukan.
Saya malah minta Bang Uto ajukan sekarang begitu.
Kami punya posisi sebenarnya.
Tergantung kepada nanti kesaksian daripada pihak satu.
Kalau setelah kami lihat perkembangannya.
Kami baru menentukan siapa yang harus kami panggil.
Jadi kalau MK, ya, MK itu.
MK itu tidak terhalang untuk memanggil siapa.
Kalau seandainya MK membutuhkan itu.
Nah, kita para pihak ini cuma bisa mengusulkan.
Nanti MK mekanismenya akan bawa itu ke rapat permusyawaratan hakim.
Tetapi dalam konteks kepentingan MK.
Ya, karena MK kan membutuhkan sebuah keterangan.
Yang meyakinkan, keterangan yang cukup adequate.
Agar kemudian perkara ini bisa diputuskan sebaik baiknya.
Sudah berupaya ya menyampaikan surat.
Lalu upaya selanjutnya ya hanya menunggu.
MK betul betul memanggil dan berdoa juga.
Agar memilih Mega. Nah, biar menarik kan.
Berharap untuk menunggu agar MK memanggil para menteri ini.
Seyakin apa empat menteri yang Anda harapkan bisa datang?
Faktor pertama adalah faktor ketika kita mengajukan saksi dan ahli.
Kalau misalnya saksi dan ahli itu bagi hakim MK.
Bung Refli, mohon maaf boleh diperbaiki audionya terlebih dahulu.
Jadi pertama bergantung kepada proses nanti pembuktian ya.
Ketika kita menghadirkan ahli dan saksi.
Kalau dari persidangan itu hakim merasa cukup.
Kalau dia merasa cukup, ya.
Baik cukup untuk mengabulkan maupun cukup untuk menolak.
Maka mungkin dia tidak membutuhkan tambahan keterangan lain.
Tetapi kalau seandainya mereka merasa.
Sementara kita punya sebuah hal yang perlu diklarifikasi.
Yang belum jelas nih klarifikasinya misalnya.
Itu bisa saja MK memanggilnya.
Jadi memang untuk persidangan di MK ini.
Yang barangkali kalau kita sejajarkan dengan perdata pidana.
Atau pengadilan lain memang agak beda.
Apalagi kita tahu bahwa yang sengketa pilpres ini kan bukan single case.
Kalau Bang Oto misalnya ketika membela kasus pembunuhan.
Misalnya kan berkutatnya di satu peristiwa saja.
Sementara dalam sengketa pilpres ini yang dibatasi 14 hari kerja.
Kita tidak hanya satu peristiwa berkutatnya.
Di ratusan bahkan ribuan peristiwa dan harus kita selesaikan dalam jangka 14 hari.
Itulah sebabnya pakem pakem sidang umum.
Sidang yang pada umumnya itu.
Tidak ada permohonan yang bisa mendapatkan keterangan yang adequate.
Itulah sebabnya MK kemudian perlu punya diskresi bagi dirinya sendiri.
Untuk menambah keterangan kalau dia membutuhkan itu.
Nanti pertimbangan untuk menghadirkan empat menteri ini.
Saya nggak bicara yakin dan tidak yakin.
Kita memohonkan aja kalau dikabulkan syukur.
Kalau tidak dikabulkan ya kita berusaha untuk menghadirkan.
Ahli dan saksi kita semaksimal mungkin.
Ngelihatnya gimana nih peluangnya bakal datang empat menteri ini?
Di mata Anda mewakili tim pembela Prabowo Gibran?
Bagi saya mau datang atau tidak.
Karena begini, kami meyakini betul.
Soal bansos ini tidak ada kaitannya dengan perkara ini.
Dan tidak ada kaitannya dengan kemenangan Prabowo Gibran.
Karena begini ya, Anda harus tahu juga bahwa.
Perbuatan bansos itu harus dilihat.
Apakah ada hubungan kausal dengan diberikannya bansos itu?
Mengakibatkan perubahan perolehan suara.
Daripada pihak-pihak pemohon.
Jadi jangan nggak boleh tafsir dan asumsi.
Nah, harus dibuktikan apakah betul akibat bansos ini.
Ada hubungan kausal, jadi saya jadi memilih gara-gara bansos.
Jadi tidak bisa langsung diasumsikan, ditafsirkan.
Oh, ada bansos sehingga orang memilih Pak Prabowo.
Harus dibuktikan ada hubungan kausal nggak?
Nah, ini kan harus dibuktikan sama mereka.
Itu saya katakan tadi itu kalau dia membuktikan.
Dia mendalihkan, dia harus buktikan. Ya.
Nah, kedua, bahwa di MK itu sudah ada hukum acaranya.
Saya selalu katakan bahwa ada hukum material.
Maka hukum material itu ditegakkan oleh hukum acara.
Hukum acara ini nggak boleh disimpangi.
Kalau disimpangi, keadilan tidak bisa tercapai.
Nah, hukum acara sudah jelas mengatakan perkara ini adalah perkara pilpres.
Di mana yang diajukan sebenarnya.
Seharusnya menurut undang undang pemilu.
Itu adalah mengenai sengketa perhitungan suara.
Nah, kalau perhitungan suara, maka pemohon harus menyebutkan.
Angka yang disebutkan KPU itu tidak benar.
Dan yang itu adalah hitungan saya segini.
Di dalam permohonan, bayangkan dia minta KPU membatalkan satu pembatalan kemenangan Prabowo.
Tapi pemohon sendiri tidak menyebutkan berapa suara yang sesungguhnya yang dimiliki.
Nah, jadi pertanyaan berikutnya nanti.
Bagaimana kemudian saat empat menteri ini betul hadir dan datang ke MK?
Apakah nanti hakim akan fokus pada hasil pemilihan presiden?
Atau mungkin akan menjurus ke hal-hal di luar itu?
Kita akan lanjutkan lagi diskusinya di segmen berikutnya ya.
Kalaupun jadi hadir dan datang ke MK, di mata Anda apakah hakim akan
Semata pada hasil pilpres atau bakal bisa di luar itu pendalamannya? Iya, jadi yang disampaikan Bang Utu itu dengan segala hormat sebenarnya sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi pada
Putusan pertama 2004 yang diajukan oleh Wiranto dan Salahuddin Wahid. Kebetulan saya terlibat dalam pembentukan keputusan tersebut karena pada waktu
baik silakan bang otoh merespon singkat saja bang otoh
Bersifat kuantitatif. Bahkan yang kualitatif itu diputuskan di awal sebelum yang.
Kuantitatif. Tetapi kualitatif itu kualitatif yang

Dan itu sudah kami masukkan. Jadi coba nanti Bang Utu baca putusan tahun 2000.
Singkat saja, Bang Otto. Begini, undang-undang yang disampaikan keputusan MK yang
Dulu itu kan sudah tidak relevan lagi kalau kita kaitkan dengan.
Sekarang. Karena sekarang ini sudah ada undang-undang pemilu yang baru, yaitu tahun 2017 dan sudah.
Pernah dipraktekkan dalam pemilu tahun 2019, ya kan? Nah, di dalam urusan undang-undang pemilu tahun 2017.
Semua ini sudah diatur, tidak seperti yang dulu.
Kalau sengketanya ini mengenai soal perhitungan suara harus ke MK.
Kalau pelanggaran tentang TSM itu sudah melalui Bawaslu.
Itu sebenarnya saya katakan, saya pesimis sekali dan yakin bahwa.
Mahkamah Konstitusi tidak akan memanggil para menteri tersebut. Kenapa?
Karena mungkin tidak sampai kepada pemeriksaan materi ini nanti.
Eksepsi materi apa?
Karena MK harus tahu.
Bahwa kalau Tidak ada yang namanya dismissal proses. Kalau perkaranya ini sudah mengenai soal acara.
Maka tentunya apa caranya seperti itu.
Jadi Mahkamah Konstitusi bilang.
Ini kalau TSM kamu buktikan apa? Bawa ke Bawaslu.
Mengajukan pelanggaran serius terhadap.
Umpamanya perkaranya itu TSM. Kalau TSM jangan bawa ke MK. itu adalah
Jadi kembali kepada konstitusi. Kalau kita umpamanya bicara sebagai the guardian of the Constitution. Tidak boleh lagi dibawa.
Baik, Bapak-bapak, mohon maaf sekali.
Ini kita harus potong dulu karena pembuktiannya nanti akan dimulai sejak 1 April.
Bung Refli, Bang Otto, terima kasih banyak.